Kita kembali terkait kelaikan terminal bus.
Sudah ada bersama kita korespondensi CNN Indonesia Alman Helmi di Terminal Bus Kampung Rambutan, Jakarta.
Arman, selamat siang.
Sejauh ini bagaimana persiapan dan pengecekan kelaikan kendaraan jelang mudik Lebaran di tempat Anda berada sekarang?
Selamat siang, Ferdi.
Saat ini Terminal Kampung Rambutan sudah mulai melakukan berbagai persiapan.
Begitu terkait dengan pengecekan kondisi kendaraan sebelum melakukan perjalanan.
Ataupun juga mengangkut para pemudik untuk melakukan perjalanan ke kampung halaman.
Kalau kita mengingat bahwa Terminal Kampung Rambutan itu sebagian besar melayani rute.
Ataupun juga kota-kota di Jawa Barat. Berbeda halnya dengan terminal di Pulau Gebang.
Yang melayani kota yang berada di Jawa Tengah dan juga Jawa Timur.
Menurut keterangan dari Kepala Terminal Kampung Rambutan, Emerald Agus maksud kami,
Beliau mengatakan bahwa Terminal Kampung Rambutan sudah melakukan tes kelayakan kendaraan ini.
dimulai pada tanggal lima belas
Mei hingga 31 Mei 2018 kemarin, di mana periode 15 sampai dengan 31 Mei tersebut.
Kurang lebih ada 158 nyaris 160 kendaraan yang dilakukan uji kelayakan kendaraan.
Dan memang baru 16 kendaraan yang benar-benar dinyatakan lulus uji dan diberikan stempel.
Sebagai tanda bahwa kendaraan tersebut sudah layak dijadikan sebagai moda transportasi.
Untuk mengangkut para pemudik begitu.
Namun sisanya atau sekitar 142-143 kendaraan masih diberikan kesempatan begitu, Ferdi.
Berbagai kelengkapan-kelengkapan yang sifatnya kecil dan tidak terlalu berpengaruh seperti itu.
Seperti misalnya kotak P3K, kemudian juga lampu sein kendaraan.
Begitu juga dengan wiper ataupun juga mungkin kondisi AC ataupun juga pendingin udara.
Terutama bus-bus yang memiliki atau dilengkapi dengan pendingin udara seperti itu.
Memang Terminal Kampung Rambutan di bawah kontrol dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Sangat ketat begitu untuk memperlakukan uji kelayakan kendaraan.
Karena memang menurut Kepala Terminal Kampung Rambutan.
Jikalau memang ada satu saja unsur ataupun juga faktor yang tidak lengkap begitu pada saat dilakukan uji kelayakan.
Maka kendaraan atau bus tersebut belum akan dinyatakan lolos seleksi.
Namun bukan berarti kendaraan tersebut tidak bisa jalan sama sekali.
Dinas Perhubungan ataupun juga Terminal Kampung Rambutan di sini masih memberikan waktu.
Sampai dengan kurang lebih tanggal 8 Mei untuk melengkapi berbagai kelengkapan.
Ataupun juga kekurangan-kekurangan yang ada.
Memang Terminal Kampung Rambutan juga sudah memberikan.
Sosialisasi kepada para PO PO bus yang ada di Terminal Kampung Rambutan.
Agar memperhatikan ataupun juga memberikan himbauan kepada para pengendara.
Agar supaya sering melakukan pengecekan rem, kopling ataupun juga gas seperti itu.
Nah, sejauh ini memang Terminal Kampung Rambutan sudah mempersiapkan sejumlah armada.
Ataupun juga ekstra armada apabila terjadi ekstra ataupun juga lonjakan penumpang.
Akan terjadi pada puncak arus mudik di Terminal Kampung Rambutan.
Yang diperkirakan akan terjadi pada H-5 hingga H-3 atau 5 hari sebelum Lebaran.
Hingga 3 hari sebelum Lebaran seperti itu.
Untuk mengatasi masalah ini, Terminal Kampung Rambutan melalui kepala terminal mengatakan
Bahwa pihaknya sudah mempersiapkan kurang lebih ada 120 bus pariwisata dan 170 bus dalam kota.
Yang dalam posisi standby untuk apabila sewaktu-waktu diminta untuk mengangkut para penumpang seperti itu.
Namun bukan berarti 120 bus pariwisata dan 170 bus.
Dalam kota ini bisa langsung jalan begitu saja, tetap saja mereka harus mengikuti rangkaian proses kelayakan kendaraan seperti itu.
Dan menurut Kementerian Perhubungan sendiri untuk tahun 2018 jumlah pemudik ini apalagi yang menggunakan moda transportasi bus.
Sementara 8,5 juta pemudik akan menggunakan sepeda motor.
Melihat tingginya jumlah pemudik akan menggunakan sepeda motor.
Kementerian Perhubungan, begitu juga dengan Dinas Perhubungan DKI Jakarta kembali menghimbau kepada para pemudik agar supaya tidak menggunakan sepeda motor untuk mudik ke kampung halaman.
Jikalau memang para pemudik tidak mempunyai uang yang cukup untuk mudik ke kampung halaman menggunakan bus.
Maka Kementerian Perhubungan dan juga Dinas Perhubungan DKI Jakarta telah mempersiapkan kurang lebih 1.000 armada bus untuk mudik gratis ke kampung halaman.
Dan itu bisa para pemudik mendaftarkan diri begitu di Kementerian Perhubungan ataupun juga beberapa BUMN dan pihak swasta.
Yang menyelenggarakan pelaksanaan mudik gratis seperti itu.
Ferdi, mungkin itu dulu yang bisa kami informasikan.
Arman Helmi dari Terminal Bus Kampung Rambutan, Jakarta Timur.